Tunggu ularnya naik.
Katanya tidak takut.
Aku ndak takut.
Cuma ndak suka binatang itu, Bara.
Semalaman aku di jalan.
Apa boleh aku numpang?
Satu malam saja, Nek.
Kamu Farida, kan?
Anak dari Raisman.
Dari mana nenek tahu?
Nenek kenal ayahku.
Aku kenal baik dengan ayahmu.
Dulu waktu kamu masih kecil.
Aku sering datang ke rumahmu.
Tapi waktu itu kau masih kecil.
Dan sekarang.
Kamu sudah menjadi seorang gadis yang sangat cantik.
Aku antar ke kamarmu.
Bebaskan dia.
Ya. Ya. Ya. Ya.
Ah. Ah. Ya. Ah. Ah.
Ke mana perginya harimau siluman itu?
Aku kehilangan jejak.
Wah!
Astagfirullahaladzim.
Kamu kenapa, Sir? Takut?
Enggak, aku udah takut.
Masa Basir takut?
Tahan nafas, tahan nafas, Sir.
Tunggu ularnya naik.
Katanya tidak takut.
Enggak, aku enggak takut.
bisa kubah kan
Kamu cantik sekali memakai gaun ini.
Ini baju siapa, Nek?
Cocok sekali di badanku.
Baju Nyai Kembang.
Supaya tenagamu pulih kembali.
Ada apa, Farida?
Aku juga tidak mengerti, Nek.
Nanti aku buatkan lagi.
Ah, Nek, tidak usah.
Aku yang membuatnya sendiri.
Akhirnya sampai juga.
Pak Iu ya.
Aku kenapa dibawa ke sini?
Memangnya ini rumah siapa?
Ini rumahnya Rongkot.
Tai u ya.
Paman bagaimana sih?
Katanya mau mengantarkan aku ketemu biungku.
Kenapa malah dibawa ke rumah nenek-nenek?
Udah tahu aku sedang tidak sabar.
Mau melihat biungku.
Biungmu ada di dalam.
Kak Iu ya.
Paman sedang tidak bercanda kan?
Nanti kalau aku ajak bercanda.
Ya.
Apa yang terjadi pada Biung?
Siapa yang mengikat Biung seperti ini, Biung? Jangan.
Semakin kau membuka ikatan itu,
Semakin menderita Biung.
Hanya Sekar Ayu yang bisa.
Membuka tali ikatan itu.
Maksud Paman?
Bibi Sekar Ayu.
Yang mengikat biung seperti ini.
Aku akan beri dia perhitungan.
Karena sudah mencelakai Biungku.
Biung sudah bisa melihat kamu saja.
Senang sekali rasanya.
Itu alasan paman membawa Biungmu ke sini.
Paman berharap.
Nyi Rongko tidak ada di rumah.
Tai Uya.
Aku yakin, Paman.
Pasti ada orang lain.
Yang bisa melepaskan ikatan ini.
Ya kan, Paman?
Tidak bisa melihat.
Iya, seperti ini, Paman.
Yang bisa melepaskan ikatanku ini.
Aku tidak mau berurusan dengan Mak Lampir.
Dia siluman licik.
bisa aku menempatkannya